Sama sekali aku gak ada telepon Reno.
Kamu pikir aku percaya?
Terus kenapa Reno tiba-tiba muncul? Kenapa?
Kamu pikir kamu punya kontak batin sama Reno?
Dasar gak tau diri kamu.
Kamu mau ngapain di sini?
Kak Raina sayang karena kita berdua itu mau jalan-jalan ya kan, Gavin?
Loh, bukannya kalian mau ngantar aku ke rumah sakit?
Ya ampun Kak Reina, aku nganterin kakak ke rumah sakit itu cuma sebagai alasan.
Gak mungkin juga lah aku mau nganterin kakak ke rumah sakit.
Dan Kak Raina itu adalah salah satu alasan yang tepat.
Biar aku bisa keluar sama Gavin dan gak ada yang curigain kita.
Lagian aku capek, Kak, ngurusin Avicii mulu, biar gantian sama Afif.
Udah sayang, yuk jalan yuk.
Sayang, kita berangkat. Cus.
Radit, seperti yang Papa bilang tadi.
Papa ingin kamu meneruskan perusahaan Papa.
Ya, seperti yang kamu lihat, saya punya segalanya.
Tapi anak saya cuma dua, Hafif dan Raina.
Dan saya sangat mencintai mereka.
Aku mau coba kasih Radit kedudukan di perusahaan.
Siapa tahu dia akan berubah jadi memperlakukan Raina dengan baik.
Bagaimana? Kamu mau kan?
Ada apa ini? Kenapa tiba-tiba mertua aku nawarin pekerjaan ini sama aku?
Enggak. Nggak boleh terpancing, Radit.
Pak, maaf sebelumnya, Pak.
Bukannya saya kurang sopan dan nggak tahu terima kasih.
Tapi dari awal, waktu saya dekat sama Raina, terus mau nikahin dia.
Saya cuma berpikir gimana caranya untuk menyayangi dan mencintai dia dengan tulus, Pak.
Sama sekali nggak kepikiran masalah kedudukan, apalagi harta.
Sekali lagi makasih atas tawarannya, Pak.
Saya pulang duluan ke rumah ya, Pak.
Ah.
Sebenarnya yang diinginkan Radit?
Ditawari pekerjaan yang enak, gak mau.
Karena sayang, kakak tunggu di sini aja ya.
Tungguin sampai aku sama Gavin selesai makan.
Karena nggak usah ikut, karena aku yakin banget Karena pasti nggak lapar kan?
Nggak mungkin Gavin. Dia kan takut banget sama Radit, ya kan?
Reno, Reno cepetan pergi dari sini, Ren.
Kalau mereka tahu aku lagi bicara sama kamu, mereka bisa bunuh aku.
Aku mohon Reno cepetan pergi dari sini.
Kamu tahu di mana Gavin tinggal?
Dia tinggal di rumah aku.
Udah, aku gak bisa ngomong banyak lagi. Cepat kamu pergi dari sini ya sekarang.
Saya udah temuin Gavin. Kalian ke restoran Dapur Mama sekarang.
kan aku yang milih restorannya tadi
Jangan lari kamu.
Cynthia, kamu berani menghalangi aku.
Pikir Gavin bisa bersembunyi dari aku sampai kapan?
Aku sudah tahu tempat persembunyiannya sekarang.
Kamu gak akan bisa ke rumah itu.
Karena di sana ada Afif.
Dan aku sudah mencekoki Afif agar dia membenci kamu, Reno.
Kak Raina yang telepon Reno.
Aku mau tahu.
Apa yang bakal dilakuin Radit sama Kak Raina sampai dia tahu berita ini?
Ini masih kurang banget untuk imunisasinya Syifa.
Pasti kan bakalan lebih.
Karena kalau aku imunisasinya di dokter langganannya dokter Syifa.
Apa aku imunisasi di puskesmas aja?
Ya, di puskesmas aja deh.
Syifa, yuk kita imunisasi di puskesmas yuk.
Nak. Beresin dulu.
Yuk, sini Mama taruh.
Kebetulan stok vaksinnya habis.
Kami belum dapat kiriman dari pusat.
Gitu ya.
Terpaksa Syifa harus imunisasi di dokter langganan.
Karena aku gak mau imunisasi Syifa sampai terlewat.
Aku mau bilang aja kekurangannya dibayar nanti.
Mudah-mudahan sih boleh.
Pak Apip, saya cuma mau menginformasikan.
Kalau kedua anak Bapak sudah jadwalnya diimunisasi.
Saya harap segera datang untuk melakukannya.
Siva, dia juga harus diimunisasi.
Tapi di mana dia sekarang?
Sama sekali aku gak ada telepon Reno.
Kamu pikir aku percaya?
Terus kenapa Reno tiba-tiba muncul? Kenapa?
Kamu pikir kamu punya kontak batin sama Reno?
Dasar gak tau diri kamu.
Cuman kebetulan saya cuma punya uang 150 ribu.
Loh, Ibu Bella ini istrinya Pak Afif kan?
Anaknya Pak Arta yang kayak itu?
Kok bisa nggak punya uang sih, Bu?
Ibu lagi bercanda ya?
Sus, kebetulan saya udah gak sama suami saya.
Saya udah pisah lama dan kita udah gak berkomunikasi lagi.
Maaf Bu, saya nggak tahu soal itu.
Gimana ya, Bu? Peraturannya memang seperti itu.
Jadi harus bayar lunas dulu, Bu.
Aduh, Sus, ih, saya penting banget untuk imunisasi anak saya.
Ini demi anak saya, Sus, saya nggak mau terlewatkan waktu imunisasi dia.
Maaf, Bu, saya tidak bisa berbuat apa-apa.
Saya hanya menjalankan peraturan.
Paling Ibu bisa beli vaksin di apotik.
Baru kita bisa suntikan dengan biaya gratis.
Ya udah Sus, makasih.
Suster, Appointment-nya udah kan? Iya, Pak.
Baik, saya masukkan datanya dulu ya, Pak.
Maaf, Pak, saya nggak tahu kalau Bapak dan

ya di atas

bersihkan utausan hollow